Gue punya pantun nih buat lo. Pantun apa itu? Naruh barang jangan sampai hilang. Iya. Bungkus kado.
Isinya gabus. Maksudnya? Orang Indonesia pada bilang, siaran CNN Indonesia yang paling bagus. terus Buset.
Gitu aja. Gue juga ada pantun buat lu nih, Ji. Apaan tuh? Pergi ke Muara Gembong dapat ikan sembilang.
Terus? Pergi mancing ke Kampung Setu. Cakep. Udah banyak orang udah pada bilang kalau TV Trans 7 yang nomor 1.
Cakep juga ih pantun lu. Ya jelas gue. Besok dipanggil lu sama produser berita. Oh, masuk berita Trans 7. Kematian.
Meninggal dong gue. Sejak dulu Betawi mempunyai banyak jenis kesenian atau tradisi yang hadir.
Turun menurun. Salah satu tradisi yang mesti dijaga ini nih, palang pintu Betawi. Palang pintu.
Merupakan tradisi yang menjadi bagian dari upacara pernikahan masyarakat Betawi. Menggabungkan.
Seni bela diri dengan seni sastra pantun. Nah, dalam tradisi ini jawara bertindak sebagai perwakilan.
Antara laki-laki dan perempuan dan akan saling menunjukkan kemampuan memperagakan gerakan silat.
Dan melontarkan pantun satu sama lain. Sebelumnya saya mohon maaf, Bang, bila kata kedatangan ayam Bang Danar sama orang tua beserta rombongan.
Setelah menunjukkan beberapa gerakan silat dan saling berbalas pantun, barulah rombongan mempelai.
Pria dapat masuk ke rumah mempelai perempuan untuk melanjutkan prosesi pernikahan. Tradisi.
Palang pintu menyimbolkan ujian yang harus dilalui mempelai laki-laki untuk meminang pihak perempuan.
Jawara dari daerah asal laki-laki harus bisa mengalahkan jawara yang berasal dari daerah tempat.
Tinggal perempuan. Namun karena jumlah pemain palang pintu tidak sebanyak dulu, saat ini baik mempelai.
Pria maupun wanita menggunakan para jawara dari satu kelompok yang sama. Dalam tradisi palang pintu ada
Unsur bela diri yaitu silat. Jenis yang biasa dipakai adalah silat cingkrik dari wilayah.
Rawabelong, Kebonjeruk, Jakarta Barat. Tapi yang dipakai sanggar almarhum Slipi adalah
Jenis silat haji kencung yang merupakan silat keluarga. Walaupun silat merupakan
Seni bela diri, nah saat ini juga digunakan sebagai seni pertunjukan.
Bang, latihan bareng ya. Pakai baju dulu ya. Kita ganti baju dulu, karena kalau mau latihan nggak boleh pakai
Baju yang biasa kayak gini. Kita langsung ganti. Ini negosiasi. Sebelum latihan, saya menggunakan
Kostum yang dikenakan para pemain palang pintu, yaitu pakaian adat Betawi sehari-hari. Ada baju.
Koko Betawi dan aksesoris pelengkap berupa sarung yang diletakkan di pundak. Ada baju.
Koko Betawi dan aksesoris pelengkap berupa sarung yang diletakkan di pundak.
Pantun Betawi merupakan pantun yang berasal dari tradisi lisan masyarakat Betawi dengan larik.
Tanpa susunan tertentu. Pantun Betawi merupakan pengembangan pantun Melayu pada abad ke-17 dan
18 dan pantun Gujarat pada abad ke-15 dengan gaya penyajian yang spontan, lugas, dan bebas. Nah,
Ini dia yang membuat palang pintu menjadi menarik karena ada aksi silat juga di dalamnya. Sanggar.
Almaruf di kawasan Slipi Palmerah, Jakarta Barat ini adalah salah satu kelompok masyarakat Betawi.
Yang masih setia mempertahankan tradisi palang pintu di era modern. Tujuh pemain utama berlatih.
Palang pintu secara rutin. Yang paling dasar ya kuda-kuda. Minimal 3 ubin. Meski untuk tujuan pertunjukan, ketika
Beraksi, silat dipergunakan dengan serius dan dapat melukai pemainnya sendiri bila tidak berlatih dengan sungguh.
Pukul. Oke. Ini yang latihannya udah dari SD, tapi sekarang masih baru kelas 2 SMP ya. Tapi ilmunya
Udah banyak. Pertama gini, kalau memukul, pokoknya tangan goda-goda ya. Set. Set. Kita ini buka juga.
Berarti gini ya. Set. Nah, terus pukul lagi. Set. Tahannya gini, tahan gini ya? Iya, tahannya gitu. Terus ikut lagi. Set. Nah.
Ritmenya paling dasar pukulan. Set, tangkis, pukul lagi, set, tangkis, pukul lagi, set, tangkis, dipukul balik, set, tahan, sikut balik, set. Oke, lumayan walaupun masih ngawur, tapi lumayan. Keren ya. Kayak Jet Li.
Tapi ini lebih wow karena versi lokal. Jadi wah, keren sekali ini. Oke, apalagi setelah itu teknik jatuhin.
Setelah kuda-kuda dan jurus awalan, lanjut ke ragam jurus silat.
Ada latihan pukul, mentil atau menangkis pukulan, geprek atau membuat gertak dengan.
Menghentak tangan ke bawah, menyikut lawan, hingga teknik banting.
Ini kan satu, coba satu, satu, pukul dua, Tahan gini. Tiga. Oh, rumit ya, rumit ya. Karena ini nggak
Ternyata tuh nggak cuman kayak latihan main pukul, tapi ada irama.
Ada iramanya, ada ibaratnya kalau main musik tuh ada partiturnya, nggak bisa sembarang main langsung gerabak.
Kerubuk. Lumayan, lumayan capek fisik, mikir. Kolam itu nggak segitu mudahnya. Oke, lanjut. Cut, tahan dulu.
Selain ragam jurus dan kecepatan tangan memukul lawan, ini yang menjadi poin penting dari sebuah
Pementasan palang pintu Betawi. Ketika palang pintu mempelai pria berhasil menjatuhkan pemain.
Palang pintu mempelai wanita. Ini artinya mempelai pria dapat masuk ke suatu daerah. Masuk ke sini, set, jatuhin ya, 3, 2, set. Oh.
Jatuhnya berarti harus samping dulu ya. Oke, kalau kata orang Betawi jatuhnya nggak boleh ngejuprak.
Karena kalau ngejuprak dar, nah itu biasa kena ini ya, ngejeledak nggak boleh. Jadi jatuh pun.
Ada tekniknya dan memang harus ada satu pihak yang bakal jatuh. Kalau nggak ada yang jatuh.
Ya nggak bisa masuk ke tempat perempuan. Biasanya sih yang jatuh yang palang perempuannya ya, yang ngalah lah kalau udah.
Sekian lama latihannya atau sparringnya jatuh, menandakan bahwa itu salah satu, oke, Anda boleh masuk untuk menikahi perempuan.
Yang menjadi pilihan Anda. Oke, latihan teknik jatuh lagi ya. Tadi gimana? Selanjutnya saya belajar.
Marawis atau salah satu jenis musik perkusi dengan unsur religi yang kental. Meski ada beberapa alat musik.
Marawis, nah yang lazim dipergunakan berupa marwas atau gendang kecil, hajir atau gendang besar, dan juga
Oh, tapi ini buat jaga tempo. Oh. Seimbangin. Ah, susah. Susah yang gede ini susah. Yang kecil tinggal ngikutin, yang ini bikin tempo.
Salah bubar kondangan. Gimana sih? Fokus jadi kunci penting ketika menjadi seorang palang pintu.
Aden, ketua Sanggar Almaruf, pernah terpukul dan mengakibatkan giginya tanggal secara tidak sengaja. Bahkan ia pernah terluka akibat
Yang ia pakai saat tampil.
Pikiran lagi ngeblank, lagi mikirin orang tua, kan orang tua juga lagi sakit. Terus saya main juga kurang fokus, pas Bang Kiki pukul kita bengong, jadi kagak refleks, jadi kepukul lah tuh Bang di tengah. Selama 20 tahun berdiri, pandemi menjadi titik terendah atau nadir.
Bagi para pemain palang pintu.
Terutama di kawasan Slipi.
Bila sebelum pandemi dalam sebulan ada 10-15 pernikahan yang memanggil mereka.
Kini hanya 2 sampai 4 acara saja dalam sebulan.
Sekali tampil biasanya mereka akan mendapat honor 2 sampai 5 juta rupiah.
Ah, buat apaan sih latihan palang pintu, latihan silat?
Ujung-ujungnya juga berantem, main pukul-pukulan, ya kan? Silatnya nggak dipakai.
Nah, kalau kita di sini Bang, di Almaruf.
Kita latihan silat itu bukan buat berantem, Bang.
Bukan buat sok jago atau apa kan.
Kita di sini di Almarhum ini latihan silat itu buat melestarikan kesenian budaya, Bang.
Setelah belajar pantun, belajar marawis, dan belajar silat.
Tentunya pergelaran utama dimulai.
Berbalas pantun juga harus memasukkan unsur komedi.
Ini juga yang menjadi salah satu ciri khas dari palang pintu.
Yaitu lontaran pantun dibalut komedi.
Hahaha, kayaknya harus saya nih yang ikut.
Dan benar saja dugaan saya, baru belajar silat sehari.
Langsung dijatuhkan dengan mudah.
Wah, jurus Ultraman.
Syarat utama mempelai pria mempersunting mempelai wanita ada dua.
Pertama, bisa mengalahkan jawara.
Dan pintar dalam mengaji.
Kalau bersilat dimaknai agar bisa melindungi keluarga.
Mengaji bermakna jadi kepala keluarga yang baik.
Ang ano, saan? Basta rombongan.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Akhirnya setelah perjalanan panjang.
Saya juga intinya kami sudah bisa masuk dan jalan-jalan ke Pulau Bali.
Terima kasih pemirsa telah menyaksikan segmen Sehari Menjadi.
Sampai jumpa minggu depan lagi.
Selamat ulang tahun Kota Jakarta ke-400.
Dari Ciawi ke Cabang Bungin, ke Cipete lewat Semanggi.
Ini budaya Betawi.
Kudu dikembangin. Kalau bukan kita, siapa?
Lagi.
Liputan CNN Indonesia.